Berbagai cara dilakukan agar anak-anak bisa melanjutkan pendidikan.
Di Banyumas, Jawa Tengah, anak-anak desa hutan di lereng selatan Gunung Slamet.
Berjalan jauh untuk menjangkau sekolahnya.
Ironisnya mereka harus belajar sendiri karena sekolah mereka.
Tidak memiliki guru dan sarana prasarana belajar yang memadai.
Berikut kisah perjuangan anak desa yang ingin menyelesaikan program pendidikan dasar 9 tahun.
Tia Setianti dan Nia, serta beberapa warga desa Sambirata.
Kecamatan Cilongok ini harus berjalan kaki menyusuri jalan setapak.
Di hutan lereng selatan Gunung Slamet.
Untuk bisa melanjutkan sekolah tingkat SMP di MTS Pakis.
Dusun Pesawahan, Desa Gunung Lurah, Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah.
Untuk bisa sampai ke sekolah, beberapa di antara mereka harus berjalan kaki.
Dengan menempuh waktu hingga setengah jam.
Ya, kalau teman saya yang namanya Nia, dari rumah ke sekolah setengah jam. Setengah.
Jalan kaki. Itu lewat apa? Jalan setapak atau lewat hutan atau?
Lewat hutan-hutan gitu. Iya.
Sekolah yang terletak di dusun tertinggi di lereng selatan Gunung Slamet ini.
Memiliki 25 siswa yang terbagi menjadi kelas 7, kelas 8, dan kelas 9.
Meski memiliki ruang belajar, anak-anak desa ini harus belajar dengan keterbatasan.
Misalnya tidak memiliki guru yang setiap saat bisa mengajar.
Serta sarana dan prasarana yang tidak memadai.
Mereka lebih banyak belajar sendiri dan membaca buku.
Serta belajar bersama petani.
Baru ada yang mengajari mereka jika ada relawan yang datang.
Belajar di tempat Pakis itu menyenangkan, yaitu sekolah menjadi agroforestry pertanian.
Jadi bisa bertani, itu juga ada jadwal petani, menjadi petani pemimpin pemikir.
Seperti Fendri Samad Nurkolis yang saat ini sedang menyelesaikan program studi sarjana.
Di salah satu perguruan tinggi di Purwokerto.
Fendri merupakan siswa putus sekolah yang kemudian belajar di MTS Pakis.
Dan kini sudah sampai jenjang perguruan tinggi.
Fendri pun mulai mendampingi adik kelasnya belajar.
Awal mulanya saya juga seperti mereka kisah-kisahnya.
Jadi dulu saya putus sekolah, sempat 3 tahun tidak sekolah.
Sampai saat ini ya sejak bertemu Kang Isrodin di sini.
Saya akhirnya semakin tergugah ya untuk apa ya.
Intinya saling bertukar pengalaman lah dengan anak-anak desa.
Keberadaan MTS Pakis merupakan upaya yang dilakukan Isrodin.
Untuk menghadirkan pendidikan kepada anak-anak desa tepi hutan.
Karena tidak dapat menjangkau sekolah yang berada jauh dari rumahnya.
Sekolah yang sudah berjalan sejak 2013 ini.
Melayani pendidikan secara gratis.
Para siswa tidak diwajibkan menggunakan seragam sekolah.
Jadwal belajar mereka pun tidak seperti sekolah pada umumnya.
Mereka lebih banyak membeli literasi buku.
Yang dapat diaplikasikan langsung di lingkungan desa.
Bahwa mereka terlahir menjadi anak desa.
Mereka juga harus memiliki kemampuan, punya skill.
Bahwa ilmu tentang pertanian, peternakan, kehutanan.
Itu sumber kehidupan yang ke depan.
Akan bisa menjadi apa namanya ya ujung tombak mereka.
Untuk kemudian tidak meninggalkan desanya.
Anak desa harus hidup di desanya.
Dan kemudian bisa menghidupi mereka dan lingkungannya.
Dengan segala potensi dan persoalan yang ada di desa hutan.
Keberadaan MTS Pakis merupakan bukti nyata.
Bahwa anak-anak di desa terpencil masih sulit untuk mengakses pendidikan.
Mereka semakin jauh dari pendidikan layak.
Mereka semakin jauh dari pendidikan yang layak.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.